Kak, gawat Kak, mapnya, mapnya, mapnya. Mapnya kenapa? Mapnya. Ya ampun, mapnya aku taruh mana ya? Di mobil Pak Haris. Iya. Ya Allah, Kamila, kamu tuh ceroboh banget sih.
Sebentar ya, Ras.
Riz, itu apa tuh?
Kamu tadi waktu pergi nggak bawa map kan?
Tadi ketinggalan di mobil.
Kamu udah tahu isinya?
Aku nggak berani buka-buka privasi orang.
Meskipun dia anakku sendiri.
Sini, biar ibu yang ngasihkannya ke Kamila.
Kamu cuci darah sama Laras.
ibu yang galah
Aku
Biar Haris simpan.
kamu yang apa lagi
kamu yang terbit ikut kamu lagi
Kamila dan
Riz, ibu sajalah yang mengantarkan.
Siapa tahu isinya penting.
Dan dia perlu menggunakannya barangkali.
Biar Haris saja, Bu.
Sekalian Haris mau ketemu Kava.
Haris nggak sempat ketemu Kava.
Tiba-tiba Laras telepon dan.
Haris harus cuci darah.
Biar Haris saja ya, Bu.
Haris mau ganti baju dulu.
Sebentar ya.
Aduh, gimana ini, Ras?
Terlalu bahaya kalau Haris sampai membuka map itu.
Tapi Bu Haris tadi kan bilang.
Dia nggak mungkin melanggar privasinya Kamila, Bu.
Kita sama-sama berdoa saja ya, Ras.
Semoga Haris tidak tergoda untuk membuka map itu.
Semoga map itu juga tidak jatuh dan terbaca sama Haris, Bu.
Semoga rahasia di dalam map itu tidak terbongkar.
Dan Haris masih tetap bisa menjalani operasi cangkok ginjalnya.
Selamat siang, Suster.
Suster, nama saya Kamila Regina Putri.
Pada tanggal 30 Mei 2010 kemarin.
Saya mengetes ginjal saya di lab ini.
Dan suster sendiri yang bilang sama saya.
Kalau hasil lab saya dibawa oleh dokter Effendi.
Dan sekarang dokter Effendinya itu sedang keluar kota, Suster.
Dan kita juga nggak tahu sampai kapan Dokter Effendi pergi keluar kota.
Padahal, Suster, hasil tes lab itu sangat penting sekali untuk papa.

Untuk transplantasi ginjal, Suster.
Bisa kami meminta kopiannya, Suster?
Kami tidak bisa memberikan kopian hasil lab tersebut pada Mbak.
Kamila kan berhak tahu atas hasil tes labnya.
Itu sangat penting untuk proses transplantasi ginjal yang akan segera dilakukan, Suster.
Tapi kami tidak bisa mengeluarkan hasil lab pada Mbak.
Tanpa persetujuan Dokter Effendi.
Tapi Kamila berhak atas hasil tes lab itu, Suster.
Justru Dokter Effendi yang nggak berhak mengambil hasil tes lab itu.
Tanpa persetujuan Kamila.
Tapi Dokter Effendi sangat berhak untuk melakukannya.
Karena Dokter Effendi mempunyai wewenang penuh atas pasiennya.
Setidaknya sekarang kamu percaya Alena.
Kalau Kamila udah ikut tes itu.
Dan kamu udah tahu.
Kalau hasil tesnya ada di dokter.
Nanti kalau Dokter Effendi datang,
Aku ingin berbaikan lagi sama dia.
Sehingga hubungan kami yang dulu akrab.
Bisa terjalin lagi.
Insya Allah ya, Riz.
Gak enak rasanya punya musuh, Ras.
Apalagi musuh itu.
Aku tidak bermaksud untuk membenci dia.
aku tak bisa
aku tak bisa
Effendi sangat membenci aku.
Haris, memangnya dulu kamu punya masalah apa sih sama dokter Effendi?
Persoalan khas anak muda, Ras.
Dulu aku dan Effendi itu sangat akrab.
Sampai suatu hari.
Mencintai satu perempuan yang sama.
Dia adalah sahabat yang sangat pemurah.
Mengalah demi aku.
Karena dia nggak mau bersaing cinta.
Dengan sahabatnya sendiri.
Kesian juga ya Dokter Effendi, Riz.
Akhirnya Effendi bilang sama aku.
Kalau Farah mencintai aku.
Sehingga dia tidak mau mengganggu lagi.
Makanya dia sangat kecewa sekali.
Ketika dia tahu.
Aku menyia-nyiakan Farah.
Haris, kalau kamu tahu.
Farah justru menikah dengan Dokter Effendi.
apa yang dia lakukan
Kamu lakukan.
Haris.
apa yang dia lakukan
apa yang dia lakukan
apa yang dia lakukan
apa yang dia lakukan
Kamila.
apa yang akan kamu lakukan haris
Masa kamu benar-benar nggak tahu sih?
Ke mana pergi ya dokter Effendi?
Dokter Effendi itu pergi ke Kalimantan.
Tapi aku sama sekali nggak tahu di mana.
Terus setelah dokter Effendi.
Bilang kalau dia ayah kandung kamu.
Terus dia pergi gitu aja gitu.

Itu aneh, Kamila.
Seperti direncanakan, tau gak?
Alena, kamu jangan memojokkan Kamila terus.
Kamila nggak jahat seperti yang kamu pikirkan.
Iya, aku tahu Kamila nggak jahat.
Tapi Kamila bisa menjadi jahat.
Karena terpengaruh pengaruh jahat keluarga kamu.
kenapa sih alena
kamilah nggak jahat
kamilah nggak jahat
Kenapa?
Alena.
kamilah nggak jahat
kamilah nggak jahat
kamilah nggak jahat
kamilah nggak jahat
Memang buktinya seperti itu, Fadil.
Sekarang aku mau nanya sama kamu, Kamila.
Sebelum kamu ketemu sama papi, aku udah peringatin kamu kan?
Jangan memberitahu papi apa pun masalah kamu dan dokter Effendi.
Tapi kenapa kamu malah bawa map itu, Kamila?
Kamu disuruh sama Tante Ambar kan?
Untuk memperlihatkan berkas-berkas itu ke Papi.
Jadi cuman kamu pegang-pegang terus aja map itu.
Kenapa diem, Kamila?
Benar kan, Fadil?
Kamila itu lemah dan dia plin-plan.
Dia sendiri aja nggak tahu kok mana yang dia rasa benar.
Makanya dia selalu terpengaruh sama mama kamu.
Coba kalau dari awal dia bisa tegas.
Dia nggak mungkin bawa map itu menemui papi aku.
Udah, Alena, cukup.
Nggak mau kamu merendahkan Kamila terus.
Mapnya, ya ampun, mapnya aku taruh mana ya?
Mobil Pak Haris. Iya.
Allah, Kamila, kamu tuh ceroboh banget sih.
Coba aku telepon rumah.
Tadi sih papi kamu udah pulang.
Tapi terus pergi lagi sama Tante Laras.
Soalnya kan harus cuci darah.
Itu surat.
Surat nikahnya dokter Effendi.
Dan Tante Farah yang Tante Ambar tunjukin sama kita waktu.
Terus Papi udah lihat isinya atau belum?
Tapi katanya papi kamu sendiri yang mau mulangin map itu ke rumahnya Kamila.
Dan Eyang lihat.
Mapnya masih tertutup rapat.
Map itu masih dibawa sama papi aku dan dia lagi cuci darah di rumah sakit ini.
Haris, gimana keadaan kamu? Sekarang udah lebih enakan kan?
Sekarang jauh lebih segar, Ras.
Ngomong-ngomong, kamu serius? Kamu mau antar map ini ke rumahnya Kamila, Riz?
Gini aja, Riz. Gimana kalau kamu kasih map itu ke aku, biar aku antar ke rumahnya Kamila.
Gak usah, biar aku aja.
Aku aja deh, Riz.
Kamu kenapa sih? Kan aku mau sekalian lihat cucu aku.
Tapi ini kan udah malam, Riz. Mendingan besok aja aku antar.
Ras. Ini udah setengah jalan.
Halo, Pi. Papi ada di mana sekarang?
Papi lagi di jalan. Kenapa sayang?
Alena kebetulan lagi di rumah sakit.
Dan tadi Alena sempat datang ke ruang cuci darah.